Udah, Bi. Kamu sekarang ke rumah sakit juga. Jagain Diman di sana.
Ih, jagain kumaha ari Agan?
Ya jagain kalau ada Diman di sana, kamu bawa dia keluar dari rumah sakit.
Aduh, Agan, bibi teh tidak bisa keluar teh dari rumah atuh.
Ini kerjaan bibi teh masih numpuk.
Kan ada Sri, kamu kasih aja kerjaannya ke Sri.
Ari Agan. Pan si Sri tidak bisa masak.
Terus Agan juga tidak suka sama pasakan si Sri.
Agan, bibi punya ide ya.
Kumaha lamun bibi teh nyuruh si Sri ke rumah sakit?
Kan si Sita tidak suka sama si Diman.
Pokoknya si Sri mah bisa diandelin agan.
Iya ya, bagus juga.
Ya udah, kamu suruh dia sekarang ke rumah sakit.
Wah.
Siap, juragan.
Halo.
Megan.
Gue denger gue udah sadar tuh.
Gue bukan yang gak mau.
Tapi kan lo tau sendiri nyokap gue gimana.
Kemarin aja yang pertandingan Boy jelas-jelas nih udah ada di TV kan.
Tapi dia nggak mau.
Gue gak tau diizinin.
Apa enggak?
Lo kan tahu nyokap gue dia takut gue ketemu sama Bebe Pianian.
Masa temen sendiri lo gak jengukin sih?
lo gak usah minta izin aja sama mama lo
Kabur aja, Mel.
Gak apa-apa kali ya bener ya gue kabur.
Kan gue bandel juga jarang ya.
Terus kan yang ini bandelnya demi kebaikan.
Iya, udah buruan ya. Buruan keluar, gue udah kepanasan.

Ya udah, lo sekarang gimana?
Ini gue udah di depan rumah lo, oke?
Jadi please cepet-cepet, gak pakai lama ya.
Oh yaudah, lo tunggu di depan ya.
Aku mau kabur, oke? Ya dah.
Bedak udah, lipstick udah. Oke.
Handphone udah, kacamata udah.
Udah siap semua, berangkat.
Kok gak jenguk Boy di rumah sakit?
Papa habis selesai senam langsung ke rumah sakit.
Mama sendiri kok gak ngejenguk Boy dulu?
Sekarang mama udah terlambat.
Mama kan harus ke lokasi syuting.
Ah, syuting dulu.
Mau pulang jam berapa?
Nanti bisa jam 12 malam baru.
Kamu pulang terus langsung ke rumah sakit.
Ih, papa kok ngatur-ngatur mama sih?
Ntar aja sekarang mama udah telat.
Mama itu harus nungguin syuting sampai kelar.
Ya udah terserah kamu deh.
Papa udah telat.
Mama juga telat.
Tunggu dulu.
Kalau Boy di rumah sakit.
Berarti Reva pasti sering ngejengukin si Boy.
Terus temen temennya si Boy pasti ninggalin tuh.
Biar Reva berduaan sama si Boy.
Enggak, enggak.
Ini nggak boleh dibiarin.
Tapi sekarang aku harus gimana dong?
Aku harus kerja, aku udah telat.
Harus minta bantuan seseorang.
Pelan pelan suaranya jangan sampai Ira tahu.
Oh ya, ada apa?
Bisik-bisik.
Kitu nya.
Nanti kalau kamu ke rumah sakit.
Jangan biarin si Reva berduaan.

Kalau bisa.
Jangan sampai ketemu sama Reva.
Ini buat kamu.
Kamu ke rumah sakit.
Ada lebihnya itu namanya bonus.
Nasi goreng udah jadi nih.
Mel, nasi goreng udah ada nih.
Pantesan nggak ada tuh anak di kamar mandi apa yang nggak ada?
Masya Allah.
Aduh, sakit tau.
Habisnya lo lucu banget deh jalannya, lihat.
Sakit beneran ini.
Sedihnya jadi
Yuk, let's go, buruan.
Halo, alis gue nanti hilang.
Gimana sih?
Punya alis aja.
Berat banget ya Allah.
Gak mau nyala.
Ah, belum nyalain lupa. Cepat ah.
ayo tangan di kepala
Tante Frost lagi.
ayo gue juga mau ikut anjadinya
mau ke tempat boy
mau jualin tuh
Sakit tau.
Boy, maju.
Ajar. Awas kalau pulang ya.
Bibi teh denger sendiri.
Kalau nyonya teh tadi nyuruh si Diman ke rumah sakit.
Kalau Neng Repa teh datang ke sana.
Supaya tidak bisa deketan sama si Aden.
Nggak bener nih.
Ya udah, Bi.
Kamu sekarang ke rumah sakit juga.
Jagain Diman di sana.
Ih, jagain kumaha ari Agan?
Kalau ada Diman di sana.
Kamu bawa dia keluar dari rumah sakit.
Bibi teh tidak bisa keluar teh dari rumah atuh.
Ini kerjaan bibi teh masih numpuk.
Kan ada Sri.
Kamu kasih aja kerjaannya ke Sri.
Ari agan.
Pan si Sri tidak bisa masak.
Terus Agan juga tidak suka sama masakan si Sri.
Agan, bibi punya ide ya.
Kumaha lamun bibi teh nyuruh si Sri ke rumah sakit?
Kan si Sita tidak suka sama si Diman.
Pokoknya si Sri mah bisa diandelin, Agan.
Ya udah, kamu suruh dia sekarang ke rumah sakit, ya.
Wah, siap juragan.
Si Aden teh kan.
Bogoh ka Neng Repa.
Nah, Neng Repa juga sama bogoh kayak si Aden.
Tapi tidak disetujui sama nyonya.
Karena Den Boy teh mau dijodohin sama perempuan pilihan nyonya.
Emang.
Tapi kasian ya, Bi.
Den Boy suka sama cewek, terus dihalangin sama nyonya.
Kamu oge.
Oh, nggak mau.
Kumaha tah carana supaya si Diman teh tah engah dari rumah sakit?
Sri bakalan bikin Mang Diman pergi dari rumah sakit.
Saya juga pengen balas budi.
Soalnya Den Boy itu baik banget sama Sri.
Waktu itu ya dia pernah bantuin Sri.
Dan sekarang saatnya untuk Sri berbalas budi.
Cung geura angkat ke rumah sakit.